Mantan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah dan juga Fadli Zon menerima penghargaan Bintang Mahaputra Nararya dari Presiden Joko Widodo. Pemberian penghargaan kepada Fahri dan Fadli ini menjadi kontroversi dan juga sorotan.
Pasalnya kedua sosok ini kerap kali melontarkan kritikan tajam kepada Presiden Joko Widodo. Bagaimana kedua sosok ini
Menanggapi penghargaan yang diberikan oleh Presiden.
Bang Fahri Hamzah, politisi Partai Gelora Indonesia. Selamat malam.
Bang Fahri. Malam. Sehat, Bang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bang Fadli Zon, politisi Partai Gerindra.
Bang Fadli dan juga Bang Fahri mendapat bintang kehormatan dari Presiden Joko Widodo.
Sebelumnya saya ucapkan dulu selamat kepada Bang Fahri dan juga Bang Fadlizon.
Tapi ini sebetulnya ini acara biasa ya bang ya.
Setiap tahun menjelang.
jelang tujuh belas an ada penghargaan yang diberikan
Tapi karena diberikan kepada dua sosok yang mengkritik soal tagihan listrik lah.
Soal vaksin, soal BPJS, soal apa pun terhadap Presiden Joko Widodo.
Ini menjadi cukup menarik.
Saya pengen tahu dulu rasanya nih kepada Bang Fadli juga Bang Fahri.
Apa rasanya Bang menerima penghargaan dari presiden, dari pemerintah, dari negara?
Padahal kita tahu selama ini biasanya kerap mengkritik Presiden Joko Widodo.
Ini rasanya apa? Biasa saja atau something special?

Jadi rupanya itu ada dapat kabling kuburan tuh.
Jadi akibat dari dapat bintang jasa ini kita dapat kapling kuburan di Kalibata.
Jadi ini kayak diingetin ini ada kuburan ini.
Yang menanti setelah dapat penghargaan.
Jadi makin serem nih perasaannya gitu.
Tapi ya kan saya sering menjelaskan bahwa.
Ini kan momentumnya kan 17-an.
Dalam 17-an itu ada juga pembebasan narapidana.
Istilahnya itu remisi.
Presiden sebagai kepala negara itu diberikan kewenangan hak oleh konstitusi.
Ya, jadi bukan itu bukan mainan pribadinya presiden.
Tapi kewenangan yang diberikan oleh konstitusi.
Melakukan hal hal yang dapat dikategorikan sebagai upaya untuk menjaga persatuan.
Menjaga perasaan kebangsaan.
Karena proklamasi kan adalah momen kebangsaan dia.
Makanya kemudian presiden punya tugas untuk memberikan bintang jasa.
Bahkan juga gelar pahlawan.
Tapi itu semua juga ada komitenya.
Bukan juga.
Lagi-lagi ini bukan mainan pribadi.
Ini adalah mainan sistem.
Sudah ada di dalam sistem kita.
Dan itulah lebihnya sistem demokrasi itu.
Bahwa seorang presiden itu kemudian.
Dipaksa untuk memberikan penghargaan kepada orang.
Yang dipilih secara objektif di dalam.
Kehormatan atau bukan kehormatan.
Dewan Tanda Jasa itu gitu.
Jadi ada perspektif bahwa ini rutin dalam tradisi demokrasi kita.
Kalau kami berdua ini ya memang.
Juga nggak bisa menilai kenapa kita yang diberikan.
Karena lagi-lagi itu adalah pekerjaan dari.
Satu institusi di luar kami.
Kami nggak tahu juga.
Jadi Bang Faris sama Bang Fadli hanya ketiban bintang aja sebetulnya ya?
Dan kuburan tadi itu.
Kuburan.
Bang Fadli, spesial atau enggak penghargaan ini sebetulnya?
Tentu karena ini kan datangnya dari negara.
Artinya negara mengakui adanya demokrasi.
Dan penghargaan ini kan ditujukan juga bagi eksekutif, legislatif, yudikatif.
Terutama mereka yang memimpin lembaga lembaga ini gitu ya.
Jadi bagi saya ini sebenarnya kalau.
Karena kita datang dari parlemen.
Dari kamar legislatif.
Ini pengakuan kepada suara rakyat, daulat rakyat, perwakilan rakyat.
Jadi bagi saya ini penghargaan kepada rakyat.
Tidak bisa dilepaskan hanya untuk pribadi gitu ya.
Dan ini menurut saya penting gitu.
Artinya negara mengakui adanya demokrasi.
Dan walaupun suara suaranya mungkin kurang enak didengar oleh pemerintah gitu ya.
Tetapi lihat dong.
Artinya apakah kritikan kritikan itu punya dasar apa tidak gitu.
Dan saya yakin bahwa.
Apa yang saya sampaikan gitu ya.
Mungkin ada juga yang.
Ya sambil bercanda.
Tetapi pada dasarnya kita menyuarakan rakyat.
Suara rakyat ya, soal listrik, soal macam-macam lah saya.
Karena kalau tidak ada yang menyuarakan itu.
Kadang-kadang dianggap semua sudah beres.
Dan kadang-kadang juga orang yang berada di sekitar seorang kepala negara itu bisa hanya membawa berita berita baik kan.
Nah, asal bapak senang, nah itu kan membahayakan.
Jadi di situlah check and balance.
Dan ini amanat konstitusi.
Jadi kritik itu sebenarnya sangat penting bagi demokrasi.
Dan menurut saya itu tanda bahwa kita ini setia kepada cita-cita bangsa dan negara ya kalau kita masih ada kritik, masukan-masukan, terutama kalau ada kebijakan-kebijakan yang salah.
Masa kebijakan salah harus dibenarkan gitu ya.
Jadi kalau salah ya harus dikoreksi.
Oke, jadi ini sebetulnya adalah penghargaan.
Ya, artinya poin-poin kritikan yang selama ini Bang Fadli lontarkan atau Bang Fahri memang berdasar dan itu dianggap sebagai satu jasa juga begitu ya, atau seperti apa, Bang Fadli?
Ya, itu kan cuma salah satu elemen.
Di sisi lain kan juga lembaga perwakilan ini apalagi di masa-masa turbulensi saya dan Fahri selama 5 tahun itu kan kita juga ikut merawat dan menjaga demokrasi gitu, kira-kira begitu ya.
Jadi bukan hanya tugasnya mengkritik, ya. Kritik itu cuma salah satu.
Bagian dari komponen pengawasan, tapi juga tugas-tugas yang lain yang terkait dengan kenegaraan dalam hal ini bagaimana menjalankan fungsi legislatif. Gitu, itu penting.
Tadi ketika menerima penghargaan, kemudian tadi kan sempat berfoto-foto begitu. Ada tidak hal-hal yang kemudian Bang Fadli juga Bang Fahri utarakan kepada Presiden Joko Widodo secara langsung?
Apa mungkin mengkritik juga, atau kemudian apa yang diucapkan setelah kemudian bertemu dengan Presiden Joko Widodo secara langsung tadi di istana?
Dan setelah ini, Bang Fadli juga Bang Fahri, apakah kemudian nilai-nilai kritik tadi yang cukup tajam tadi kepada presiden, kepada pemerintahan setelah dapat penghargaan agak berkurang atau justru sama-sama saja kita akan tetap menjadi duo dinamik yang tetap akan mengkritisi pemerintah?
Tapi dijawabnya nanti. Kita akan jawab usai jeda berikut, kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, saya masih bersama dengan Bang Fahri Hamzah dan juga Bang Fadli Zon, dua orang atau dua sosok atau politisi yang kerap kali mengkritik pemerintah, tapi hari ini dapat penghargaan dari pemerintah. Kita lanjutkan obrolan kita pada malam hari ini bersama dengan Bang Fadli dan juga Bang Fahri. Baik.
Diberikan penghargaan oleh presiden. Apa yang tadi disampaikan?
Ada tidak obrolan obrolan khusus antara Fadli Zon dengan Presiden Joko Widodo?
Ya, secara mendadak tadi setelah selesai pemberian ucapan selamat oleh Presiden, kami berdua diminta untuk ya duduk sebentar ngobrol bersama Wakil Presiden.
Kemudian ya tentu tidak terlalu lama.
Setelah itu ya diajak untuk bicara lah di depan media gitu ya.
Dan itu ya apa yang tadi saya sampaikan juga di sana, ya ini adalah bagian dari sebuah pengakuan juga terhadap demokrasi. Artinya memang, dan Presiden juga menyampaikan perbedaan-perbedaan politik, bahkan lawan politik dalam urusan berbangsa dan bernegara ya kita kan tetap mempunyai komitmen yang sama, tujuan yang sama.
Justru saya kira itu memang benar gitu bahwa perbedaan perbedaan itu bisa menjadi kekuatan.
Asal kita dewasa di dalam berpolitik, orang dikritik juga tidak baperan gitu ya. Tidak kemudian uring-uringan gitu. Ya kritik itu biasa di dalam berdemokrasi.
Saya menganggap bahwa kritik-kritik saya termasuk yang sangat sopan gitu ya, dibanding kalau lihat negara-negara yang demokrasinya.
Jadi kritik Fadlizon itu masih kategori sopan menurut Anda?
Menurut saya sih sopan. Standar saya sih sopan.
Standar karena menggunakan sajak ya bang.
Standar saya sih.
Itu baru ibaratnya.
Kalau digas itu ya baru masih pelan pelan lah.
Oh, masih pelan-pelan.
Tapi menurut saya ini bukan karena apa apa, tapi kita mau membangun bangsa.
Dan itu harus ada kedewasaan di dalam berdemokrasi juga gitu.
Dan kalau ada kebijakan kebijakan yang salah dan kalau salahnya kelewatan ya harus dikritik juga, kritiknya lebih keras gitu.
Meskipun bagi sebagian orang kritikannya Bang Fadli dan Bang Fahri ini kadang-kadang agak berlebihan dan disebut-sebut agak nyinyir gitu Bang.
Ya, karena mungkin ini masalah peradaban.
Ini masalah peradaban di dalam berdemokrasi kita.
Jadi saya sih tidak pernah misalnya menghina gitu ya.
Tapi terutama lebih banyak kritik kritik kebijakan lebih banyak. Ada juga ya kadang-kadang ya.
Tapi lebih banyak itu. Dan menurut saya ini sehat kalau demokrasi kita mau sehat.
Indeks demokrasi di bawah pemerintahan Pak Jokowi ini agak turun.
Ini masuk kritik lagi ya, Bang?
Ya, itu internasional.
Harusnya berterima kasih.
Masih ada untuk mengkritik gitu ya.
Kalau nggak turunnya lebih jatuh lagi.
Lebih tajam mana kritiknya menurut Bang Fadli?
Lebih tajam kritiknya Bang Fadli atau Bang Fahri Hamzah?
Nah, mungkin Fahri lah yang jawab.
Kira-kira lebih pedas yang mana bang di antara berdua?
Kebetulan kita ini kan bangsa besar ya, punya perbedaan kultur.
Kebetulan Fadli dan saya mungkin tradisinya itu.
Tradisi pesisir gitu ya.
Jadi orang pesisir itu biasanya lebih nampak sangar begitu.
Jangan lihat hatinya, kalau hatinya pasti lembut itu kan. Oh, oke.
Tapi ini kan problem gaya kan, dan bangsa kita ini nggak bisa disederhanakan.
Jadi kalau saya tidak menganggap gaya itu sebagai persoalan.
Karena saya menganggap kritik dan pengawasan kepada pemerintahan.
Itu adalah pelaksanaan tugas, terutama kan kalau Saudara Fadli masih menjadi anggota DPR.
Saya waktu itu menjadi anggota DPR.
Salah satu pertanyaan, salah satu tugas rutinnya itu adalah menggunakan hak bertanya namanya.
Jadi kritik itu bisa disebut sebagai hak bertanya.
Kenapa begini, kenapa tidak begitu, kenapa begitu, kenapa tidak begini.
Itu adalah tugas rutin seorang anggota DPR.
Memang ada yang mengatakan bahwa itu hanya dilakukan.
Di ruang sidang. Oh, di luar ruang sidang pun ketika talk show seperti ini.
Masa kita nggak boleh mengajukan pertanyaan gitu.
Ini kan ruang publik, tugas seorang politisi yang paling utama itu adalah.
Menjadi public educator gitu, mendidik masyarakat.
Atau mempersiapkan masyarakat dalam peradaban demokrasi yang baik gitu.
Jadi ya karena ini adalah pertanggungjawaban kepada negara yang mensumpah kita.
Ketika mulai menjabat dan juga diberi.
Gaji dan fasilitas.
Bahkan lebih daripada itu, karena disumpah atas nama Tuhan, ini juga tanggung jawab kepada Tuhan.
Jadi kritik itu adalah pelaksanaan tanggung jawab gitu.
Dari sekedar style gitu loh.
Makanya kita nggak mungkin berhenti juga kalau tugas itu masih melekat.
Nah, saya sekarang kan agak membedakan diri dengan Bung Fadli.
Oke, bedanya apa sekarang kalau Bang Fadli dengan Bang
Karena dia masih punya hak imunitas.
Diatur oleh konstitusi, dia nggak boleh ditangkap lah saya.
Jangan-jangan itu yang membuat sekarang Bang Fahri agak-agak tone down ya?
Meskipun saya perjuangannya adalah menghilangkan segala dalil.
Segala norma hukum yang menyebabkan orang gara-gara kata-katanya harus masuk bui.
Itu saya nggak setuju.
Jangan-jangan gara-gara itu Bang Fadli sekarang agak-agak lebih tone down, lebih.
agak agak jarang bang kritik kritik lagi sekarang
Mungkin bisa disebut lebih tengok kiri kanan.
Gini dia, ini beda saya sama dia ya.
Dia itu ada hak imunitas.
Tanggal 1 terima gaji amplop coklat.
Lah kita nggak ada imunitas, nggak ada amplop coklat.
Soalnya Saudara Fahri sekarang ini bukan hanya politisi.
Tapi juga pengusaha.
Ya tentu stylenya harus agak ya.
Menyesuaikan diri lah.
Nah, kalau Bang Fadli kayaknya kok nggak menyesuaikan diri.
Maksudnya gini, Gerindra kan masuk pemerintah.
Tapi kayaknya Bang Fadli satu-satunya yang masih agak.
Cukup tajam kepada Presiden Joko Widodo.
Sebenarnya saya menyesuaikan diri dengan konstitusi.
Karena tugas itu adalah pengawasan.
Dan saya merasa ikut bertanggung jawab gitu.
Selama menjadi anggota DPR itu.
Saya juga kan inisiator.
Waktu itu juga dengan open parliament.
Supaya ini lebih terbuka, lebih transparan dan sebagainya.
Jadi kita harus membuka gitu.
Jangan sampai DPR itu hanya menjadi tukang stempel.
Tukang stempel gitu ya.
Kalau itu menjadi tukang stempel nanti.
Rakyat siapa yang mewakili?
Kita dipilih oleh rakyat, punya tanggung jawab.
Saya dipilih 231 ribu oleh masyarakat di Kabupaten Bogor.
Di dapil saya gitu ya.
Ya saya harus bertanggung jawab kepada masyarakat pemilih saya.
Dan juga masyarakat Indonesia secara umum.
Jadi kalau enggak, untuk apa saya ada di situ?
Menurut saya itu tidak bertanggung jawab.
Tetapi tentu secara terukur kan.
Kalau kebijakannya bagus ya kita dukung.
Tapi kalau kebijakannya kurang bagus, keliru, ya kita kritik.
Jadi bukan apa-apa dikritik ya bang ya?
Bukan apa-apa dikritik.
Iya, masalahnya banyak sekali yang harus dikritik.
Karena kebijakannya banyak yang keliru, itu masalahnya.
Nah, ini yang menurut saya memang itu tugas.
Karena begini ya, pers juga harus dimintai pertanggungjawabannya.
Ini termasuk pers kan, media gitu.
Pertanggungjawabannya di dalam rangka untuk sebagai watchdog gitu ya.
Pilar keempat demokrasi.
Perguruan tinggi tempatnya para intelektual.
Kita tidak lagi melihat intelektual yang kritis.
Bahkan zaman Orde Baru lebih banyak orang yang kritis.
Yang lahir di sana.
Sekarang kita melihat dunia intelektual kita.
Seperti sedang lockdown gitu ya.
Nah, ini menurut saya membahayakan bagi demokrasi.
Tetap harus ada yang kemudian mengingatkan pemerintah itu sebetulnya.
Nah, tapi yang jelas ketika kemudian.
Bang Fadli dan juga Bang Fahri dengan segala pertimbangannya.
Menerima untuk memutuskan untuk menerima penghargaan ini.
Kalau biasanya Anda berdua mengkritik.
Sekarang Anda berdua dapat kritikan juga cukup tajam dari para netizen dan juga masyarakat.
Mungkin masuk ke dalam sosial media Bang Fahri dan juga Bang Fadli.
Itu kritikan apa yang Anda baca dari sosmed sosmed yang masuk ke Anda?
Dan seperti apa Anda berdua menanggapi beragam bentuk cibiran mungkin?
Atau kritikan yang masuk karena menerima penghargaan dari orang yang selama ini Anda kritisi.

Tengah dalam pengertian kalau presiden salah ya kita kritik. Oh, bukan ada di sebelah yang kemudian apa pun dilakukan presiden selalu salah. Bukankah selama ini seperti itu, Bang Fahri? Bukan. Enggak. Kalau ada yang benar ya, seperti kata Bung Fadli Zon ya kan, kebijakan Pak Jokowi mengangkat Pak Prabowo itu benar kata Pak Fadli Zon. Dan kata dia itulah satu-satunya kebijakan yang benar gitu. Gitu Bang, benar Bang. Kebijakan Pak Jokowi yang paling benar adalah mengangkat Pak Prabowo jadi Menhan. Ya, waktu itu Kenyataannya begitu ya. Iya begitu.
kita tahu ujungnya di mana

terus tiba tiba dia belok belok tetap harus

Wakil rakyat itu udah 15 tahun gitu. Dan apa namanya, lebih beberapa tahun di MPR juga gitu. Tidak merasa saya itu akan berubah gitu karena saya setia kepada ide dan nilai-nilai, kepada cita-cita saya. Dan saya nggak bisa menurunkan level dari argumen saya gitu. Apa pun alasannya gitu, karena buat saya kejelasan argumen, kebenaran itu adalah segala-galanya. Ya, saya nggak bisa tidur kalau saya harus Membolehkan diri saya menjadi bodoh gitu. Harus iya aja gitu. Dan apa namanya, berbasa-basi tentang kebenaran gitu. Saya masih memegang

Bahas di segmen terakhir, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Oke, Bang Fadli gimana? Masih tetap akan mengkritik pemerintah?
Atau justru agak lebih santai sekarang karena mendapat penghargaan? Begini, saya kira yang namanya loyalitas itu kita harus menyampaikan apa adanya. Kalau kita loyal kepada bangsa dan negara.
Kita harus menyampaikan apa adanya. Katakan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Nah, dalam hal ini menurut saya kita harus punya kesetiaan kepada cita-cita. Ini kan di bulan proklamasi ya. Pada para pendiri bangsa kita, apa sih cita-citanya? Kan cita-citanya mau mencapai kebahagiaan rakyat, kesejahteraan rakyat, kemerdekaan, perdamaian. Kemerdekaan atau kebahagiaan rakyat itu misalnya cukup pangan.
sudah sangat yakin atau sempat ragu ragu juga

Sebagai nakoda, kapalnya ini kita tahu pulau itu ada di situ, terus tiba-tiba belok-belok, ya kita harus kasih tahu di sana pulaunya. dia belok-belok tetap harus Kalau enggak nanti kapal nih muter-muter kehabisan bensin, bisa karam. Gitu loh. Oke, tadi ada cerita menarik ketika lagi jeda ya, Bang Fahri sempat cerita. Jadi awalnya gimana Bang? Ketika tahu ada informasi dapat penghargaan ini gimana? Udah sangat yakin atau sempat ragu-ragu juga? Sampai ketawa di Bang Fahri. Saya bercanda sama Pak Fadli.
Fat, ini yang ngumumin nih Pak Mahfud nih.
Sebab dia sendiri pernah mengumumkan pencalonan wakil presiden terus gagal.
Saya bilang. Jadi ntar kita tiba-tiba gagal juga. Saya bilang.
Sampai kemarin malam tuh.
Ya, semalam masih sudah dikirim tuh.
Satu yang gantungannya itu.
Apa yang di sininya itu udah dikirim.
Yang pin kecilnya itu.
Saya pengen mau foto taruh di Twitter.
Khawatir nggak jadi besok.
Jadi yakinnya itu sampai pagi tadi atau gimana?
Waktu presiden udah mengucapkan selamat baca SK baru.
Oh, ini udah jadi.
Ya Bang Fadli, begitu.
Politik di negara ini kan banyak yang last minute.
Jadi kita nggak boleh terlalu.
Di negara ini last minute itu penting itu.
Bang Fadli juga ada kekhawatiran sejak awal atau gimana?
Atau sempat ngerasa ya udahlah gitu?
Saya sih udah nggak merasa inilah, jalan aja gitu.
Jadi ya maksud saya ini bagian dari sebuah rutinitas bernegara.
Kita nggak pernah meminta.
Tidak pernah mengharapkan juga.
Ini terakhir, Bang Fadli juga Bang Fahri.
Mudah-mudahan di program ini bisa ada kritik terbaru setelah mendapatkan bintang penghargaan dari Presiden Joko Widodo.
Dari Anda berdua, kritik terhadap pemerintahan apa?
Saya yakin pasti banyak, apalagi di tengah pandemi seperti saat ini.
Bang Fahri Hamzah terlebih dahulu.
Saya kritik saya masih sama pada pemerintahan ini.
Menurut saya pertama tama pemerintahan ini kurang kemampuannya membaca gambar besar.
Dari persoalan gitu.
Itulah yang menyebabkan kemudian.
Kadang-kadang perspektifnya itu tidak duduk, tidak mantap gitu.
Itu juga yang sering menciptakan perbedaan pendapat di kalangan mereka.
Bahkan di antara anggota kabinet sering berbeda pendapat. Gitu.
Itulah yang menyebabkan presiden marah.
Karena presiden sendiri tidak diberi atau dituntun untuk melihat gambar besar dari persoalan ini gitu.
Kalau presiden punya keterbatasan akan itu semua.
Seharusnya ada yang menuntun, memberitahu.
Tahu, Pak, ini gambar besarnya kayak begini.
Selanjutnya itu ya kalau kita udah lihat gambarnya, kita menetapkan strateginya.
Setelah kita tetapkan strateginya baru kita implementasi.
Ini termasuk soal COVID itu.
Menurut saya ya, pemerintah belum pernah menceritakan kepada kita gambar besar dari corona ini gitu.
Sehingga hari-hari itu sering kelihatan wirawiri gitu.
Jadi sibuk dianggap sukses gitu loh.
Sibuk dianggap sukses.
Bang Fadlizon, kritik dari Anda.
Ya, menurut saya ya catatan-catatan saya sih cukup banyak gitu.
Dan kadang-kadang juga saya tulis dan saya tweet gitu ya.
Tetapi memang kita berada di dalam satu situasi yang rawan.
Ada yang mengatakan akan resesi, ada yang mengatakan kita berada di dalam resesi sesungguhnya ya.
Walaupun ada teori yang mengatakan harus dua kali minus growth-nya itu.
Tetapi menurut saya ini harus ada resep diagnosa yang.
Benar-benar yang tadi Bung Fahri mengatakan itu yang namanya gambar besar.
Tapi diagnosa dulu masalah kita.
Kemudian resepnya apa dan kokinya juga harus tepat gitu.
Nah, selama ini saya kira kalau kita evaluasi sejak kita bulan Maret ditemukan kasus COVID yang pertama.
Sampai sekarang kita tidak melihat.
Kita mau bagaimana sampai kapan gitu.
Ini kan harus ada projection tahap tahapnya. Ini seperti tiba saat tiba akal.
Jadi nggak ada satu future scenario untuk menghadapi ini.
Jadi seperti kita nih masih.
Dan ini yang menurut saya harusnya seperti dirijen, seorang presiden ini harus membuat satu harmoni di antara para.
Dan jangan sering-sering marah di depan publik.
Bagus di ruang tertutup saja.
Karena itu akan menciprat ke muka sendiri nanti.
yang marah marah di depan publik biar fadlison dan juga bang fahri yang selanjutnya
Biar kemudian ada check and balances dan juga kritikan-kritikan yang masuk kepada pemerintah.
Mudah mudahan kritikan kritikan itu tetap hidup untuk menghidupkan demokrasi kita.
Sebagai pengingat terhadap pemerintah juga saat ini.
Terima kasih banyak Bang Fadlizon, Bang Fahrian.
terima kasih sekali lagi
Selamat untuk penghargaan yang diberikan oleh pemerintah, oleh negara kepada Anda berdua.
Untuk rakyat, baik.
Demikian CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.